Istri Ahmad Dhani, Mulan Jameela, mengunjungi terdakwa kasus ujaran kebencian tersebut di rumah tahanan kelas 1 Cipinang Kamis siang.
Kedatangan Mulan didampingi oleh kuasa hukum Ahmad Dhani.
Mulan Jameela yang datang bersama anak dan kuasa hukumnya langsung masuk ke rumah tahanan kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur, Kamis siang.
Untuk membesuk suaminya yang secara resmi sudah dipindahkan ke Rutan Cipinang dari Rutan Medaeng, Jawa Timur.
Kuasa hukum Ahmad Dhani yang ikut menjenguk kliennya mengatakan proses kasasi tetap berjalan.
Dan tengah menyiapkan memori banding.
Selain itu pihaknya akan berkoordinasi dengan kepala rutan.
Mulan sendiri enggan memberikan keterangan pada awak media.
ketika di rumah tahanan kelas satu cipinang kamis siang kamis siang dan kamis siang
Di sana tetap jalan seperti biasa. Kan di sana Mas Dhani nggak ditahan. Siap. Apa namanya, statusnya untuk di PN Surabaya dia tidak dilakukan penahanan. Cuman dia dilakukan penahanan yang di sini. Jadi ya apa namanya, di sana bandingnya proses tetap jalan. Ya di sini proses kasasinya juga tetap jalan kayak biasa. Kasasinya tetap jalan.